Batas akhir bursa transfer pemain, Persebaya Surabaya kembali menambah dua pemain baru.
Keduanya didatangkan dari Madura United dan Semen Padang.
Sementara buntut keributan di Martapura pasca kekalahan Persebaya, pelatih Iwan Setiawan didenda oleh manajemen 100 juta rupiah.
Persebaya Surabaya kembali memperkenalkan dua pemain anyarnya di Gedung Graha Pena Surabaya.
Kedua pemain berposisi penyerang ini bernama Risa Di Fauzi dan Mardiono.
Risadi merupakan mantan penyerang Madura United dan akan menggunakan nomor punggung 9.
Sementara Mardiono diboyong Persebaya dari Semen Padang dengan status pinjaman.
Ia akan memakai jersey bernomor punggung 91.
Bukan karena dua pemain ini tidak berkualitas atau tidak dibutuhkan di tim ini, tetapi ada tim yang lebih membutuhkan dua pemain.
Sementara itu, nama besar Persebaya turut andil membuat kedua pemain rela turun kasta.
Persebaya ini ya. Nah, ya kita tahu semua Persebaya tim besar, terus atmosfer sepak bolanya juga bagus gitu dengan Bonek.
Sementara itu keributan pasca kekalahan Persebaya oleh tuan rumah Martapura FC di luar Stadion Demang Lehman, Martapura Minggu sore berbuntut panjang.
Saat itu pelatih Iwan Setiawan mengacungkan jari tengah dan menantang Bonek berkelahi.
Saat sejumlah bonek menghadang bus Persebaya.
Perilaku buruk Iwan Setiawan ini dianggap tak pantas oleh manajemen Persebaya dan langsung menghukumnya berupa mensuspend selama satu pertandingan dan denda 100 juta rupiah.
Jadi mulai besok latihan tidak lagi Coach Iwan sampai game berikutnya.
Lalu kita juga memberi denda kepada coach. Dan ini sudah kita sampaikan juga bahwa dendanya adalah 100 juta.
Meski pelatih Iwan Setiawan telah meminta maaf atas.
Tindakannya di Martapura, manajemen tetap menjatuhkan sanksi kepada pelatih asal Medan tersebut.